Rabu pagi, Presiden Joko Widodo meresmikan pengoperasian pesawat C-130J Super Hercules.
Pesawat ini sebelumnya tiba di tanah air pada Senin 6 Maret lalu.
Di TNI AU nantinya Super Hercules akan bernaung di Skuadron Udara 31 Lanud Halim Perdana Kusuma Jakarta.
Menggantikan pesawat Hercules tipe lama.
Di sebelah kiri saya ini adalah Hercules tipe lama atau tipe H.
Sementara di sebelah kanan saya adalah Hercules tipe terbaru atau tipe J.
Secara fisik tampilan kedua Hercules ini sebenarnya tidak ada bedanya.
Yang membedakan adalah pesawat Hercules tipe J yang terbaru ini memiliki bilah baling-baling sebanyak 6.
Sementara Hercules tipe lama hanya ada 4 bilah baling-baling.
Perbedaan lainnya adalah dari sisi avionik.
Bahkan Super Hercules juga dilengkapi head-up display layaknya pesawat tempur.
Kecanggihan ini membuat Super Hercules bisa diterbangkan oleh 3 kru saja.
Sementara Hercules tipe lama membutuhkan 5 orang kru.
jadi dari sabang sampai merauke bisa
Sampai Merauke bisa. Selain itu, Hercules tipe J ini ditenagai mesin terbaru sehingga mampu terbang lebih cepat, lebih tinggi, dan lebih jauh.
Data dari pabrik Hercules Lockheed Martin menyebutkan, Super Hercules mampu melaju hingga kecepatan 600 km per jam dan menempuh jarak 3.200 km.
Sementara Hercules lama tipe H hanya mampu terbang dengan kecepatan 580 km per jam dan menempuh jarak sekitar 1.900 km.
Keunggulan inilah yang membuat Presiden Jokowi terkesan.
Kalau pasukan yang pakai dengan parasut, artinya penerjun itu bisa mengangkut 98. Tapi kalau hanya pasukan, bukan penerjun, bisa 128 pasukan. Dan bisa mengangkut 19,9 ton. Artinya ini bagus.
Layaknya pembelian alutsista dari luar negeri, maka diwajibkan pula transfer teknologi kepada industri pertahanan dalam negeri.
Untuk pembelian Hercules ini, transfer teknologi yang didapat adalah pemeliharaan dan perawatan pesawat.
Jadi, perawatan pesawat Super Hercules ini nanti bisa dilakukan sepenuhnya di dalam negeri.
MRO-nya, Maintenance Repair Overhaul, akan di Indonesia dilaksanakan.
Sebagaimana pesawat yang kedua ini sudah dilaksanakan di Indonesia semua.
Ini termasuk overhaul berat, pergantian apa itu?
Central wing box ini sangat sulit. Pertama kali kita lakukan di Indonesia.
Saat ini TNI AU mengoperasikan 3 skuadron angkut Hercules.
Namun kebanyakan Hercules yang dioperasikan merupakan tipe tua, bahkan ada yang dibeli pada masa Perang Trikora.
Dengan wilayah yang luas dan rawan bencana, sudah selayaknya dilakukan peremajaan armada angkut TNI AU.
Iwan Hermawan, Nabil Haris, Jakarta.